CT Arsa Foundation menggelar serah terima bantuan dari tiga perusahaan kolaborasi CT Arsa Foundation.
Yaitu PT Iforte, PT Tiki JNE, dan PT Soka.
Bantuan tersebut akan disalurkan kepada SMA Unggulan CT Arsa Foundation.
Yayasan CT Arsa Foundation terus melakukan upaya kolaborasi dengan mengajak berbagai pihak.
Untuk berkontribusi mewujudkan Indonesia maju.
Bersama CT Arsa Foundation, perusahaan telekomunikasi PT Iforte Solusi Infotech.
Perusahaan pengiriman PT Tiki Jalur Nugraha Eka Kurir atau Tiki JNE.
Dan perusahaan fashion PT Soka Cipta Niaga berpartisipasi memutus rantai kemiskinan.
Dengan memfasilitasi masyarakat kurang mampu untuk mendapatkan kesempatan memperoleh pendidikan yang layak.
Bentuk bantuan yang diberikan antara lain dana pengiriman sebesar

Perlengkapan sekolah meliputi seragam, kerudung, dan kaos kaki, serta perangkat internet Wi-Fi.
Sebagai ucapan terima kasih, Anita Ratnasari Tanjung mewakili CT Arsa Foundation.
Juga memberikan hadiah berupa buku karyanya berjudul Pesona Indonesia.
Jadi kuncinya pada hari ini adalah saya ingin mengajak perusahaan-perusahaan lain.
Untuk yuk sama-sama kita
Berkolaborasi, kita sama-sama, karena saya tidak bisa, Siti Arsa tidak bisa sendiri.
Tapi kita harus berkolaborasi untuk mengentaskan kemiskinan di Indonesia.
Karena dengan lebih banyak lagi kolaborasi dan kontribusi dari berbagai pihak.
Tentunya mudah-mudahan visi misi kita bisa tercapai.